Kita coba konfirmasi perkembangan dugaan kasus penyelundupan barang dalam pesawat milik Garuda Indonesia.
Bergabung bersama kami ada Denny Suyantoro, Kasubdit Komunikasi Publikasi Ditjen Bea Cukai.
Pak Denny, selamat malam.
Malam, Mbak Puspa.
Oke, Pak Denny, sampai saat ini sejauh apa investigasi yang dilakukan oleh Bea Cukai?
Untuk kemudian mengungkap kepemilikan, tadi kan dikatakan milik karyawan begitu.
Tapi untuk mengungkap itu dari onderdil Harley dan juga sepeda Brompton yang ditemukan di pesawat,
Sejauh ini seperti apa?
Ya, sampai sore ini teman-teman di lapangan masih bekerja untuk melakukan penelitian lebih mendalam.
Dan kita juga melakukan interview terhadap nama yang tertera di dalam klaim tag bagasi penumpang tersebut.
Termasuk juga kita melakukan interview terhadap pihak-pihak ground handling seperti itu.
Oke, nah disebutkan sebelumnya Pak Denny, barang-barang tersebut tidak disebutkan dalam manifest.
Tetapi disebutkan nil kargo.
Ini artinya manifest penerbangan.
Tidak ada muatan barang, benar?
Ya, jadi kalau hasil dari pemeriksaan sarana pengangkut, memang dari kargo manifest sendiri.
Diberitahukan bahwa itu nil kargo.
Dan hasil dari pemeriksaan teman-teman di lapangan, memang kargo itu tidak ada.
Ada pun mengenai bagasi penumpang, termasuk juga 18 box yang ditemukan oleh teman-teman itu.
Itu masuk dalam lambung pesawat.
Dalam hal ini berarti barang bawaan penumpang.
Nah, di dalam.
lambung pesawat tersebut.
Koper-koper kita lakukan pemeriksaan.
Di dalamnya terdapat barang-barang keperluan pribadi penumpang.
Dan untuk 18 box juga kita lakukan pencacahan atau pemeriksaan.
Dan di dalamnya dari 18 itu 15 box berisi spare part motor Harley Davidson dalam keadaan terurai dan kondisi bekas.
Dan 3 box di antara 18 itu berisi 2 unit.
Sepeda merek Brompton kondisi baru.
Kondisi baru ya?
Oke, nah kalau tadi Pak Dede mengatakan masuk ke lambung pesawat.
Kemudian ada yang beberapa ditenteng.
Ini artinya juga lepas dari pengawasan di pertama kali masuk ke bandara begitu ya?
Sebetulnya di dalam lambung pesawat itu termasuk di dalamnya adalah koper koper itu.
Seperti sebagaimana biasa pada saat kita melakukan penerbangan.
Jadi bagasi-bagasi itu.
Di dalam lambung pesawat.
Dan itu menjadi satu dengan 18 box tadi.
Keseluruhannya ada klaim tag nama dari penumpang tersebut.
Jadi sudah diketahui itu milik siapa ya?
Iya, dari hasil info teman-teman di lapangan.
Memang di dalam Claimtex itu disebutkan namanya.
Dan nama itu adalah nama yang ada juga di dalam 22 penumpang dalam pesawat tersebut.
Oke, nah kemudian saat pihak Bea Cukai menemukan barang-barang tersebut,
Tanggapan dari pihak Garuda seperti apa?
Karena kalau kita lihat manifest, Pak Denny bilang penumpang di situ.
Itu isinya direksi bukan?
Ya, selama ini memang koordinasi dilakukan cukup baik.
Karena memang pada saat pendaratannya pun.
Dari pihak Garuda Indonesia mengajukan izin untuk mendarat di Garuda Maintenance Facilities.
Dan juga di dalam pengajuan surat itu juga meminta kepada Bea Cukai untuk melakukan pemeriksaan kepabeanan.
Nah, di dalam passenger manifest.
Memang terdapat 22 orang penumpang.
Sesuai dengan manifestnya.
Mengenai yang ada di dalamnya.
Memang ada juga VIP on board.
Jadi ada beberapa direksi seperti itu.
Oke, tidak semua berarti jajaran direksi begitu ya?
Oke, selanjutnya Pak Denny, apa yang kemudian akan dilakukan sampai dengan 1-2 hari ke depan?
Karena kita tahu pihak dari Bea Cukai sendiri menyatakan 1-2 hari ke depan akan selesai kasus ini.
Ya, teman-teman masih bekerja sampai sore ini.
Juga tentunya ini masih harus kita juga lihat secara intensif hasil dari interview.
Termasuk kita merujuk pada ketentuan yang ada.
Oke, baik, kita tunggu perkembangan dari dugaan.
Dugaan ada barang-barang mewah di dalam pesawat ini ya.
Pak Denis Suyantoro, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.